Satu penumpang kapal Cahaya Irna yang tenggelam di perairan Laikang, Sulawesi Selatan hingga kini belum ditemukan.
Upaya pencarian korban masih terus dilakukan meski cuaca buruk terus melanda.
Memasuki hari kelima pencarian korban kapal Cahaya Irna yang tenggelam di perairan Laikang, Takalar, Sulawesi Selatan masih terus dilakukan.
Tim SAR gabungan masih terus mencari korban tenggelam meski perairan saat ini terus dilanda cuaca buruk.
Seorang korban bernama Haji masih dinyatakan hilang.
Keluarga korban terus menunggu kabar ditemukannya kerabat mereka.
Sementara itu, korban selamat mengaku peristiwa nahas tersebut berlangsung dengan cepat.
Kapal Cahaya Irna yang memuat 31 penumpang tenggelam di perairan Laikang pada pukul 4.
Indonesia Tengah, Jumat 3 Februari 2017.
Sebelumnya, tim SAR gabungan berhasil menemukan 9 korban tewas dan 21 korban selamat.